Bukan mati karena sakit, adikku.
Karena diracun, adikku.
Kuda yang sehat.
Bisa langsung mati seperti itu.
Aku sudah mengatakannya kuda itu memang diracun.
Ada apa, Ibunda?
Apa kau tidak sadar?
Semenjak kau menjadi pemangku raja.
Perempuan itu selalu saja.
Ke mana pun kau pergi.
Sungguh perempuan yang tidak tahu malu.
Dan kami hanya berteman biasa.
Sebelum aku memangku sebagai raja.
Tapi sejak menjadi pemangku raja.
Aku bisa melihat dengan jelas.
Perempuan itu ingin lebih dari sekedar teman denganmu.
Dia ingin menggantikan posisiku sebagai ratu di istana ini.
Sungguh mimpi yang terlalu tinggi.
Biar aku yang melihat.
Ternyata Gusti Prabu.
Masih memiliki tenaga.
Itu artinya dia masih punya.
Kekuatan untuk berlatih.
Jurus Cakra Manggilingan.
Yang akan aku ajarkan.
Siapa kau sebenarnya?
Kau ingin membunuhku?
Kau ingin membunuhku?
Kau sungguh ingin membunuhku.
Berhentilah ngomong.
Please help me.
Ampuni kami, Raden.
Sungguh kami telah bekerja sebaik yang kami lakukan.
Kami sudah berusaha teliti dan hati-hati.
Merawat kuda-kuda istana.
Tapi jika ini dianggap kelalaian,
Maka sudilah Raden.
Walang Sungsang untuk memaafkan kami.
Astagfirullahaladzim.
Pasti kuda Raden mati karena diracun.
Bukan mati karena sakit.
Kuda yang sehat.
Aku sudah mengatakannya kuda itu memang diracun.
Di mana pekatik baru itu?
Aku yakin dia pasti yang sudah menyebabkannya.
Siapa yang ibunda maksudkan?
Siapa lagi, Raden?
Itu pasti Yunda Ambedkasi.
Ada apa, Rai?

Ibunda.
Aku mohon tidak perlu membungkuk seperti itu, Ibunda.
Raden kenapa masih bersikap baik kepada orang yang sudah menyebabkan kuda kesayangan Raden mati?
Apa maksud ibunda?
Siapa lagi kalau bukan dia?
Karena sebelumnya tidak pernah ada kejadian seperti ini, Raden.
Maupun datang pada yang.
Datang dia. Orang lagi datang. Blah, bling, blah, ho.
maupun kata allah
Aku
ternyata kau dia mati piasat

Ternyata kau belum mati, Kian Santang. Rai Kenting.
Jangan sembarang bicara.
Siapa lagi yang melakukan itu semua?
Semua orang tahu kau tidak menyukai hukuman yang diberikan Raden Walang Sungsang.
Oleh karena itu kau membunuh kuda kesayangan Raden Walang Sungsang.